Tumpahnya minyak di perairan pantai Balikpapan, Kalimantan Timur berpotensi merusak ekosistem laut.
Saat ini Kementerian Kelautan dan Perikanan tengah berkoordinasi dengan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Mereka akan mengambil langkah preventif untuk mencegah kerusakan lebih banyak.
Karena sudah adanya korban jiwa dari nelayan dan juga sejumlah biota laut yang ada.
Ya, itu kalau lari ke penegakan hukum itu inisiatifnya harus dari Bu KLHK.
Kalau kita nanti menghitung kerugian biota laut, kerugian para stakeholder nelayan kita.
Pembudidaya dan kerugian habitat laut yang baik karang, pantai, apa itu nanti.
Masih jauh ini investigasinya.